Sekretaris Unit Kerja Koordinasi Nefrologi Ikatan Dokter Anak Indonesia Eka Laksmi Hidayati mengatakan,
Daging tepek biasanya diolah dengan cara digulai.
Juga. Terus si Jamarnya itu bales DM-nya, repost gitu kan.
Oleh warga Biak untuk memasak saat berpesta.
Karena kita harus paham, Perpu itu ada di.
Semua itu diakreditasi oleh lembaga akreditasi nasional.
Dan nggak ada perbedaan yang berbeda sekali dengan yang di Indonesia.